Belum, belum. Ya waktu itu silaturahmi Lebaran aja ke rumah saya, nanti ya tindak lanjutnya setelah.
Selesai dengan Gerindra, ya nanti akan kita ketemu lagi untuk kita bahas. Berarti sampai sekarang statusnya belum.
Belum P3 ya Pak, belum hijau ya Pak ya. Kemarin kan soalnya sudah pakai baju warna hijau tuh Pak, pas pertemuan dengan Pak Dasko. Kalau teman-teman wartawan pakai baju hijau juga boleh. Tapi setelah kemarin pertemuan ke Bapak itu.
Mengenai cawapres itu apakah memang disiapkan untuk Pak Sandi atau gimana, Pak? Belum. Kami di P3 belum pernah membahas soal cawapres. Ya, KIB juga belum. Oh, artinya nama-nama Pak Sandi sendiri itu belum Belum pasti. Belum pasti. Belum. Oke. Bertemu dengan Bu Mega nanti akan mengusulkan nama Pak Sandi, Pak? Ya. Bertemu dengan Bu Mega mengusulkan nama Belum.
Ya hasil anu aja, hasil Rapimnas kemarin aja yang mau kita sampaikan karena memang empat syarat.
Itu menjadi amanah dari.